Waalaikumsalam, Kang Idan.
Nin, kamu bisa bahasa Inggris?
Ada bule datang.
Great. Yeah. Good.
Halo. Halo. Jalan-jalan ya.
Tadi sih di kamar mandi, Mak.
Ada apa emangnya?
Ada bule, Ceng.
Ada bule ke mana, Mak? Ke sini, Ciraos. Tadi mak ketemu di depan. Mau ngapain ya bulenya?
Sini ya? Turis kali, Mak. Kalau turis kan emang begitu, Mak. Mereka suka keliling-keliling, lihat-lihat.
Foto-foto, suka nyari yang aneh-aneh yang gak ada di negaranya. Oh, gitu ya? Ah, tadi turisnya ngeliatin.
Emak nggak? Bukan cuman diliatin, Ceng. Salaman, salaman sama emak. Salaman sambil ngeliatin emak? Iya. Oh. Kenapa?
Maksud kamu emak aneh? Enggak, Mak, enggak. Ada ceweknya, Mak? Ada.
Kok pertanyaan kamu ke situ?
Enggak, Ma. Biasanya kan kalau turis kan cowok sama cewek jalan berdua gitu. Enggak.
Tiga. Ceweknya dua. Cowoknya dua, ceweknya satu.
Oh. Assalamualaikum, Mak. Ceng. Ya. Ada apa, Dang? Itu tadi.
Yang lihat orang bule di sana.
Tahu nggak? Oh, udah tahu, Mak.
Kira-kira ngapain ya tuh bule? Mau beli emas kamu kali.
Dang. Masuk akal juga sih, Cing. Mak, Acing jalan dulu ya. Ih, pagi-pagi udah ngelayap. Mau ke rumah Akum sebentar.
Mak. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, tapi jangan lama-lama. Ingat cucian kamu.
Ceng, tunggu. Mau ke mana sih? Kamu ngapain sih ngintilin saya terus?
Dang, kangen. Iya, saya sayang sama kamu. Amit sayang. Udah ngobrol berdua mertua saya.
Sana. Orang udah nggak ada. Ceng, tungguin.
Yang semalam itu teh pasti anak buah mereka, Komandan. Foto ketiga bule.
Tengah. Sepertinya itu pemimpinnya. Siap 01.
Siap 01 Komandan. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Kang Idan.
Nin, kamu bisa bahasa Inggris?
Ada bule datang, Nin.
Apa mungkin dia calon pasien kita nih?
Masa sih, Kang?
Masa sih kamu seterkenal ini?
You guys haven't been here.
Saya mau ke Pak Ustadz.
Committee. Her?
Ustadz Kemet.
Maaf, Mbak, kami harus pergi sekarang.
Dengan Mbak ya. Her, to me, to me.
Careful.
Kamu mah ada-ada aja, Doi.
Kita belajar bahasa Inggris, Kum.
Belum tentu orangnya dari Inggris, Doi.
Jarang-jarang orang Inggris datang ke sini atuh, Kum.
Kamu lihat tidak Doi saya lagi ngapain?
Nanti bulenya keburu pergi, Kum.
Sebentar ya, Doi. Saya belum selesai.
Doi, itu sudah kebanyakan air.
Si Mam susah bingit dipanggilinnya.
Aku panggilin dari tadi nggak keluar-keluar.
Emangnya ada apaan?
Tapi udah pergi.
Seumur umur tuh kita gak pernah punya saudara di Jawa.
Gak punya bule.
Nggak punya Pakle. Ini ujuk-ujuk bule datang.
Kamu tuh kadang-kadang kalau ngomong suka ngaco.
Bukan bule itu.
Ini bule asli.
Tahu dari mana kamu?
Dari bahasanya, Mom.
Sekarang sih aku belum ngerti.
Tapi kalau nanti dia udah jadi pacarnya aku.
Punya pacar orang bule.
Bahasa Inggris aja nggak bisa.
Mams doain aku.
Supaya si bule cepet jadi pacar aku.
Nanti aku gak apa-apa ngomong usah pergi ke Korea.
Ngapain tuh orang bule ke sini ya?
Jangan-jangan mau cari.
temennya upa ustadz kemet
pak kemet punya temen orang luar negeri